Presiden Joko Widodo menanggapi santai.
Di kantor DPD PDI Perjuangan Sumatera Utara.
Di sela kunjungan kerjanya di Karawang, Jawa Barat, Saudara.
Jokowi merespons soal foto dirinya sebagai presiden.
Yang tidak terpasang di salah satu ruangan.
Di kantor DPD PDIP Sumatera Utara.
Padahal, foto Wakil Presiden Ma'ruf Amin terpasang di ruangan.
Soal penurunan fotonya sebagai presiden.
Jokowi menganggap itu hanya sekadar foto belaka.
Ah, foto. Dan kata Mas Hasto itu banyak, Pak.
Mas, Sekjen PBB atau ke Solo?
Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto merespons.
Foto Presiden Jokowi yang tidak terpasang.
Di salah satu ruangan kantor DPD PDIP Sumatera Utara.
Kata Hasto, tidak ada arahan dari DPP PDIP ke pengurus daerah.
Untuk mencopot foto presiden di ruangan tersebut.
Selain di DPD PDIP Sumatera Utara,
Foto Jokowi banyak dicopot di sejumlah kantor DPD PDIP lainnya.
Ya, tidak ada arahan dari DPP PDI Perjuangan.
Karena presiden ya saat ini adalah Pak Jokowi.
Dan wakil presiden adalah Bapak Kiai Haji Maruf Amin.
Itu yang dihormati ya oleh PDI Perjuangan.
Ya, kami mendapat informasi bahwa itu terjadi di banyak wilayah.
Yang dilakukan ya sebagai respon.
Ya, bahwa seorang presiden itu sumpah setianya adalah
Menjalankan konstitusi dan undang-undang dengan selurus-lurusnya.
Hilangnya foto Presiden Jokowi jadi sorotan.
Saat penyerahan formulir pendaftaran bakal calon gubernur Edi Rahmayadi.
Di kantor DPD PDIP Sumatera Utara di Medan pada Senin lalu, Saudara.
Di salah satu ruangan tampak tak ada foto Presiden Jokowi yang terpasang.
Hanya lambang negara Garuda Pancasila dan foto Wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Sementara di ruangan lainnya, foto presiden dan wakil presiden tetap terpasang.
Usai jadi sorotan, kini foto Presiden Jokowi sudah kembali terpasang di ruangan.